Berbeda dari beberapa daerah lainnya yang menyambut tahun baru 2018.
Pemerintah Kota Surabaya tidak membuat acara pergantian tahun yang meriah.
Bersama TNI dan Polri, Pemkot Surabaya menggantinya dengan Istighosah.
Taman Bungkul dan Jalan Raya Darmo, Surabaya biasanya akan ditutup saat malam pergantian tahun.
Selama 2 tahun terakhir, pemerintah kota Surabaya meniadakan acara Car Free Night di area ini.
Tidak ada kemeriahan pesta kembang api, kemudian bazar malam seperti tahun-tahun sebelumnya.
Seperti tahun 2016 yang lalu, pelepasan tahun baru 2017 diisi dengan istighosah tiga pilar.
Yakni Pemkot Surabaya, Polrestabes Surabaya, dan Korem 084 Baskarajaya.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini berharap Istighosah tahun ini menjadi pengaruh yang positif tahun 2018.
Yang akan diwarnai dengan pesta demokrasi pemilihan gubernur tidak diwarnai dengan perpecahan di kota Surabaya.